Tim nasional Indonesia sukses melaju ke final Piala AFF 2020 setelah mengalahkan Singapura di semifinal.
Evan Dimas dan kawan-kawan akan menghadapi Thailand dalam dua leg pada Rabu dan Sabtu mendatang.
Berkali-kali masuk final, Indonesia belum pernah juara.
Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali Senin lalu bahkan mengatakan tim Indonesia tidak diunggulkan.
Kita tentu merasa bahwa kita ini bukan tim yang diunggulkan.
Kan begitu ya. Bahkan ada yang ya kalau mau dilihat sih cuma kita sabar-sabar aja.
Ada komentar-komentar yang agak meremehkan kita dan sebagainya.
Masyarakat Indonesia sangat merindukan timnas sepak bola melengkapi prestasi cabang olahraga lainnya di ajang internasional.
Lalu, apa harapan masyarakat Indonesia pada timnas?
Udah pasti saya sebagai warga Indonesia mengharapkan Indonesia itu menang lah sekali-sekali ya.
Tentunya bangga karena kan udah masuk final juga kan.
Harapannya sih pengennya bisa menang di final ini biar bikin majuin Indonesia.
Harus menang pokoknya.
Kita semua rindu lah ya, Indonesia jadi juara satu, jangan juara dua terus ya.
Saya pikir semuanya sudah oke, cuman mungkin saya berharap anak-anak kita ini bisa lebih ngotot aja ya.
Sementara itu, jelang final Piala AFF, keluarga pemain timnas Indonesia Rizky Ridho menggelar doa bersama pada Selasa malam.
Doa bersama juga diikuti oleh warga di sekitar kediaman Rizky Ridho untuk memberikan dukungan secara moral kepada timnas Indonesia agar mampu mengalahkan Thailand di final.
Usai menggelar doa bersama, Suyoto, ayah Rizky Ridho, serta sang ibu Suherni langsung melakukan panggilan video dengan Rizky Ridho.
Amin. Harapan keluarga juara Indonesia.
Saya selalu pesan ke dia kalau latihan yang semangat, serius, jangan sampai bikin kesalahan atau membuat pelatih kecewa itu aja.
Dan selalu sholat dan ngaji, walaupun satu ayat itu selalu saya pesankan ke dia.
Rizky Ridho sendiri berharap seluruh warga Indonesia mendoakan dan mendukung timnas Indonesia untuk memenangi laga puncak ini.
Semoga bisa menampilkan.

Rencananya, warga kampung RT 01 Kampung Simo Gunung Kramat 2A Surabaya pada Rabu malam akan menggelar nonton bareng atau nobar.
Untuk memberikan dukungan kepada timnas Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.